Saat ini kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi yang berada di Pekanbaru Riau.
Ya, selamat siang Arman. Arman, kita dengar sudah ada hujan buatan yang kemarin dibuat oleh pemerintah daerah setempat.
Dan sudah turun di beberapa wilayah, bagaimana kondisinya di sana?
Ya, Rifana dan juga Lady, memang hujan buatan sudah turun di wilayah Dumai yang berbatasan dengan Rokan Hilir begitu.
Tapi sepertinya di Kota Pekanbaru.
Kami masih menunggu sang hujan begitu karena sejauh ini sejak pagi hingga siang ini hujan belum juga turun di Kota Pekanbaru.
Sehingga juga warga masih tetap menantikan seperti itu untuk memadamkan api ataupun juga beberapa titik api.
Yang masih ada di beberapa atau di sekitar wilayah Kota Pekanbaru.
Kabut asap ini masih tetap ada atau menyelimuti di Kota Pekanbaru ini.
Dan tadi juga saya sempat mengecek untuk jarak pandang.
Jarak pandang sendiri itu sejauh ini masih bertahan pada posisi.
800 meter. Mudah-mudahan pada siang menjelang sore jarak pandang sudah bertambah begitu.
Dan warga juga di Kota Pekanbaru mulai terus merasakan ataupun juga menderita kabut asap.
Bahkan ada yang terpaksa mungkin pindah dari rumah aslinya menuju ke rumah keluarga, kerabat.
Untuk berlindung ataupun juga mendapatkan sirkulasi udara yang baik.
Nah, ini salah satu warga yang akan saya temui pagi hari ini.
Beliau akan bercerita bagaimana.
Dia menderita kabut asap karena sejauh ini mereka punya dua anak yang masih kecil.
Di rumah aslinya mungkin tidak punya pendingin udara dan mereka terpaksa harus pindah ke rumah orang tuanya.
Ini ada Ibu Citra. Halo, selamat pagi Ibu Citra.
Ya, gimana Bu sejauh ini?
Kan ini adik-adik ada yang udah sekolah ya.
Iya, jadi karena kabut asap ini jadinya anak saya yang ini si abang nggak sekolah gitu kan.
Karena sangat mengganggu sekali gitu buat dianya kan.
Seperti kemarin udah ada gejala pilek, matanya berair gitu.
Itu sangat mengganggu sekali lah apa Mas, asap ini gitu bagi kita semua gitu.
Nah, Ibu Citra katanya di rumah aslinya tidak punya AC, tidak punya udara, pendingin udara, dan terpaksa harus mengungsi ke rumah orang tua di sini.
Udah berapa lama pindah ngungsi ke sini, Bu?
Udah sekitar 2 mingguan lah, Mas.
Karena sudah nggak tahan kali kan.
Melalui ventilasi itu asap tuh seluruh ruangan tuh udah masuk gitu.
Sampai ke kamar gitu kan, ke ruang tamu gitu.
Jadi anak-anak nggak bisa bebas gitu untuk beraktivitas gitu.
Jadi makanya saya ngungsi ke rumah orang tua gitu.
Di sini kan setidaknya dia tidak bosan gitu ya, ada nenek kakeknya di sini.
Nah, ini kan si Abang udah 2 minggu ya nggak sekolah ya, Bu Citra?
2 minggu lebih tidak sekolah.
Nah, bagaimana seterusnya atau selanjutnya kan?
Nah, ini kan nggak sekolah pasti kan akan ketinggalan pelajaran atau gimana ini caranya gitu, Bu?
Apakah harus pindah sekolah atau mungkin gimana, apa yang harus diantisipasi oleh Bu Citra sebagai orang tua?
Karena kasihan si abang udah nggak sekolah lama ini.
Iya, ini dia di rumah aja gitu.
Saya belajar di rumah aja gitu kan.
Ya gitulah Mas, belajar di rumah dia.
Karena itu aktivitas di luar memang saya kurangin.
Jadi dia beraktivitas di dalam aja dengan.
Ya belajar-belajar di rumah.
Sekolah kayaknya nggak mungkin gitu kan Mas.
Belum ada juga dari gurunya dia disuruh masuk sekolah gitu.
Jadi dia saya antisipasi dia di rumah aja gitu.
Tidak ada aktivitas di luar rumah gitu.
Jadi aktivitasnya di dalam rumah aja gitu.
Selama asap sebulan ini memang anak nggak pernah saya biarkan beraktivitas di luar rumah gitu.
Karena saya takut kan bahayanya Mas ya, karena ini gejala anak udah sering ya setiap hari itu mata berair gitu.
Pilek gitu, batuk-batuk gitu kan.
Saya sendiri aja sesak napas gitu, Mas.
Hampir setiap hari gitu.
Ya pokoknya itu sangat meresahkan kali Mas gitu.
Kesehatan kita gitu, buat kesehatan kita gitu.
Berdampak buruk buat kesehatan.
Pertama kasihan kan anak saya baru balita ini kan.
Buat si adik juga udah batuk-batuk gitu kan.
Sejauh ini Bu Citra sudah pernah bawa anak-anak berobat entah ke posko kesehatan, ke rumah singgah.
Atau di rumah sakit? Ke.
Ada kemarin dekat rumah di Puskesmas gitu kan. Karena dia udah matanya berair kan, udah merah gitu kan Mas. Jadi saya takut kan, udah batuk, terus pilek gitu, saya bawa ke sana.
Alhamdulillah udah lumayan, maka saya mencegah itu saya mengungsi ke rumah neneknya gitu.
Nah, ini juga ada keluarga atau orang tua dari Bu Citra sendiri ya. Nah, saya boleh ngobrol-ngobrol sedikit ke Ibu. Ibu namanya siapa, Bu?
Bu Rosma, ini kan ada cucu yang datang mengungsi, Bu. Gimana, Bu, setelah ngumpul ini ada keluarga yang datang gitu, Bu?
Ya, saya senang aja datang sini ngumpul ya. Kebetulan kami cuma berdua di rumah ya. Senang aja kalau anak cucu-cucu datang gitu.
Lagi di rumahnya asapnya mungkin lebih kuat gitu ya, lagi tidak ada ini, tidak ada AC ya gitu ya. Jadi senang aja, suka aja saya datang sini.
Nah, Ibu sama Bapak gimana, Bu? Apakah juga terdampak atau mungkin sakit?
Selama ini saya tidak pernah.
Sesak ya gitu ya. Sekarang nih kayaknya sesak gitu.
Nah, apalagi bapak nih jantung nih, ini malam tadi baru ke dokter. Apa kali, apa terganggu kali, kerongkongannya udah ini, udah kering gitu ya.
Ya lah Bapak, sekarang ini udah mending karena udah makan obat ya.
Udah berobat ya.
Iya, ada berobat Bapak ya.
Baik, semoga Bapak cepat sembuh juga, Pak ya.
Ya, Bu Citra, mungkin terakhir Bu, apa harapan Ibu ke pemerintah setempat Bu supaya kabut asap ini segera teratasi?
Dibatasi begitu.
Ya harapan saya, kita semua gitu kan, cukuplah terakhir ini Pak, jangan ada lagi di tahun-tahun berikutnya gitu kan.
Karena ini memang menyiksa sekali gitu kan, memprihatinkan sekali dan membahayakan sekali buat kesehatan kita gitu.
Cukup dan cukuplah ini terakhir kali, saya tidak mau, kalau bisa kita semua jangan mau ini terulang lagi gitu.
Ya sangat memprihatinkan gitu buat kita semua.
Menurut Ibu Citra gimana? Pemerintah proaktif dan responsif nggak, Bu, tangani kasus? Ya kalau.
Kalau saya melihat ini kan udah sebulan gini-gini aja Pak ya, emasnya semakin pekat aja gini kan.
Ya lebih lagi lah gitu apanya gitu, maksudnya gimana? Ya pedulinya atau gimana nya gitu, lebih peduli lagi buat kita-kita semua gitu kan.
Ya karena kita udah rindu dengan udara yang bersih, yang segar gitu kan. Kita juga nggak membutuhkan masker gratis di jalanan.
Kan kita hanya membutuhkan udara yang segar, jadi pemerintah dimohonlah gitu kan, dimohon dengan sangat pedulilah lagi, lebih peduli lagi untuk ke depannya gitu gimana ya. Baik.
Terima kasih Ibu Citra, Bu Rosma, Bapak terima kasih.
Ya, Bu Citra dan juga keluarganya ini merupakan perwakilan dari masyarakat Pekanbaru, Provinsi Riau yang sudah sangat lama merindukan udara yang segar.
Mereka tadi sampaikan mereka tidak butuh pembagian masker gratis, tapi benar-benar yang mereka butuhkan, yang mereka harapkan saat ini.
Adalah lebih peduli lagi pemerintah, gubernur, jajarannya, wali kota, pejabat daerah, dan segala perangkatnya itu agar supaya masalah kabut asap, kebakaran hutan dan lahan di Provinsi Riau ini segera tertangani.
Karena mereka sudah cukup menderita, tadi juga kita sudah dengar bagaimana anak-anaknya juga sakit, kemudian juga orang tua mereka juga sakit.
Dan ini merupakan satu hal yang sangat sulit untuk mereka lalui karena ini sudah cukup lama mereka jalani begitu.
Sejauh ini juga kami masih tetap menunggu.
Curah hujan di Kota Pekanbaru ya sejauh ini kualitas udara juga masih tetap dalam kategori tidak sehat atau berbahaya, sehingga untuk beraktivitas warga juga masih tetap harus menggunakan masker.
Lalu kalau kita berbicara mengenai penanganan kabut asap, Arman, apakah ada upaya lain selain penyiraman dari atas ataupun waterbombing dan juga hujan buatan, apakah ada dilakukan suntik lahan gambut begitu di sana?
Ya, Lady, untuk teknologi modifikasi cuaca juga memang tetap terus dilakukan.
Sejauh ini begitu di beberapa tempat di Provinsi Riau. Kemarin juga saya sempat meninjau langsung salah satu titik terjadinya kebakaran di pusat kota juga, tidak begitu jauh dari pusat kota, itu di Kelurahan Simpang 3, Kecamatan Bukit Raya.
Di situ memang terlihat adanya upaya pemadaman yang dilakukan oleh pemadam kebakaran dari Bukit Raya dan juga dari Tenayan, kemudian juga dibantu oleh BPBD Kota Pekanbaru.
Mereka saya lihat di sana memang langsung terjun langsung ke titik api untuk memadamkan.
Memadamkan beberapa titik api yang ada di sana karena memang di situ juga ditemukan ada lahan gambut sehingga kebakaran ini begitu sulit mereka tangani karena memang struktur gambut itu sendiri yang berbahaya begitu.
Jadi memang upaya ini juga tetap terus dilakukan. Saya tetap terus memantau seperti apakah upaya pemadaman api baik dengan teknologi modifikasi cuaca ataupun juga dengan pemadaman lewat jalur darat tetap terus dilakukan.
Mereka kemarin juga sempat menitipkan kepada kami, mereka berharap agar supaya ada.
Tambahan peralatan seperti portable air karena memang di lokasi di sekitar Kota Pekanbaru itu sumber air sulit untuk mereka jangkau, sehingga ini juga menjadi satu kendala mereka untuk melakukan pemadaman di bagian darat. Lady dan Rifana.
Ya, Arman, mungkin bisa ditanyakan kepada anak-anak yang tinggal di situ, bagaimana sebetulnya rasanya, apa yang mereka rasakan, apakah memang ada keluhan-keluhan, mungkin bisa ditanyakan.
Oh ya, baik. Kita ke siapa nama abangnya?
Abang Cakra gimana nih? Setelah ini Abang Cakra rasain apa gitu?
Matanya merah, sakit nggak matanya?
Yang berair.
Oh, matanya berair. Tapi Cakra sudah dibawa berobat?
Udah, diberobat ke mana? Periksa mata.
ke puskesmas ya
Sekarang Cakra udah enakan?
Mau sekolah lagi nggak, Cakra?
Jangan libur terus.
Nggak mau libur terus? Nggak mau.
Udah kangen sekolah.
Iya, sama teman-teman.
Ya, baik, mudah-mudahan Cakra segera sekolah ya.
Kabut asapnya udah cepat hilang nanti mudah-mudahan ya.
Rifana, Lady, itu tadi memang Cakra mungkin agak terbatas untuk berbicara, tapi sedikit yang bisa kita
Petik dari tadi apa yang sudah disampaikan.
Ia mengeluhkan tadi sakit mata, kemudian agak batuk-batuk, dan juga yang paling pasti anak-anak seusia Cakra, mungkin juga Rifana punya putra-putra di rumah juga bisa merasakan bagaimana orang tua punya kerinduan.
Anak-anaknya bisa bermain seperti biasa, bisa duduk di bangku sekolah mendapatkan pendidikan, namun sejauh ini mereka terpaksa harus mungkin belajar mandiri di rumah dibantu oleh orang tua.
oke terima kasih ya
Terima kasih Arman atas laporan Anda dan selamat bertugas kembali dan semoga Lady cepat ya penanganan dari pemerintah ini untuk menangani kebakaran hutan dan juga kabut asap yang ada di Pekanbaru Riau.
Karena itu apa yang tadi kita perlihatkan itu hanya sebagian kecil dari bagaimana dampak kabut asap yang dirasakan oleh semua masyarakat yang ada di kawasan Pekanbaru dan juga di kawasan Kalimantan.